PT Freeport Indonesia disebut akan mengoperasikan smelter baru di Java Integrated Industrial and Port Estate di Gresik, Jawa Timur pada Mei 2018.
Kepastian itu disampaikan Direktur Utama PT Freeport Indonesia Tony Wenas saat meninjau pembangunan smelter Jumat 13 Januari kemarin.
Smelter baru ini disebut sepenuhnya milik PT Freeport dengan kapasitas pengolahan konsentrat mencapai 1,7 juta ton per tahun.
Proyek senilai 3 miliar dolar atau setara 45 triliun rupiah ini sudah mencapai 51,7%.
Pembangunan konstruksi pun ditargetkan selesai pada akhir 2019.
Proyek ini diklaim menyerap 11.000 tenaga kerja dan secara kumulatif akan mencapai 40.000 tenaga kerja.
Pembangunan pelabuhan atau jetty itu udah sekitar 80-90%.
Dan yang lainnya kemudian akan kita coba.
Selesaikan konstruksi fisiknya di akhir tahun 2023 ini.
Smelter ini akan menjadi bagian penting dari ekosistem electric vehicle yang sedang dicanangkan oleh pemerintah.
Karena ekosistem electric vehicle itu terdiri dari nikel, kobalt, aluminium, tembaga, dan juga ada grafit dan besi.